Bayangkan ketika kita semua berada di sini.
Dan tiba-tiba salah satu sahabat karib kita datang menemui kita.
Untuk menyuruh kita pulang.
Ketika kita sampai di rumah.
Tentu saja kita ingin bertemu dengan sosok laki-laki.
Yang sangat mencintai kita.
Yang selalu membiayai kita.
Afwan, Ustadz aja duluan.
Terus, terus, terus.
Lama-lama kehadiran saya ini cuma jadi tukang parkir di antara kalian.
Cuma nerus nerusin doang.
Bedanya nggak pakai kanan sama kiri doang.
Ustazah, udah ya.
Jangan liatin Ustadz Ridwan lagi.
Udah jangan liatin saya lagi.
Ustadz Musa jaga pandangan.
Saya dari tadi ngeliatin Ustadz Ridwan.
Yaudah, saya duluan deh kalau gitu kabur.
Yang ngeliatin saya terus.
Dan kita buka mata hati kita untuk mengenang sejenak orang yang paling berjasa dalam hidup kita.
Yaitu orang tua kita.
Bayangkan wajah ayah dan ibu kita.
bayangkan ibu kita
Bayangkan ibu kita.
ibu yang dengar
Ibu yang dengan.
Susah payah melahirkan kita.
Ibu yang selalu meneteskan air matanya untuk kalian.
Ibu yang selalu mendoakan kita ketika kita pergi ke mana.

ibu yang rela tidak tidur pulas
Ibu yang rela tidak tidur pulas.
Demi melihat kita tidur pulas dan menyelimuti kita dengan selimutnya.
Bayangkan ketika kita semua berada di sini dan tiba-tiba salah satu sahabat karib kita datang menemui kita untuk menyuruh kita pulang.
Ketika kita sampai di rumah.
Tentu saja kita ingin bertemu dengan sosok.
Laki-laki yang sangat mencintai kita.
Yang selalu membiayai kita.
Yang membiayai sekolah kita.
Yang rela berkorban untuk kita semua.
Tapi ketika kita sampai di rumah.
Ayah kita telah tiada.
Ayah kita telah meninggal dunia.
Allah Subhanahu wa Ta'ala telah memanggil ayah kita untuk pergi selama-lamanya.
Perjuangan ayah dan ibu kalian untuk membesarkan dan mendidik kalian.
Maka tak heran.
Malaikat Jibril berkata.
Celakalah bagi orang yang masih punya kedua orang tuanya.
Di waktu mereka sudah tua.
Pak.
Namun tidak bisa membuatnya masuk surga.
Dan Rasulullah mengaminkan doa tersebut.
Sungguh rugi orang yang masih memiliki kedua orang tuanya.
Namun tidak bisa masuk surga karena tidak berbakti kepada orang tuanya.
Janganlah Engkau mengambil mereka sebelum kami meminta maaf kepada mereka.
Maafkan kami yang banyak dosa kepada kalian.
Maafkan kami yang selalu mengecewakanmu.

Haikal. Tapi Kal, Haikal.
Bisa balas kebaikan mereka, Kang.
Udah aku ya Pak.
Salah. Aduh.
Jadi karena bapak, ibu.
Aduh, sesuatu banget ya mereka semua.
Daripada nangis-nangisan mendingan tidur di kamar.
Itu jangan begitu, kipas-kipasan aja.
Ya Allah, Neng.
Kita aja yang lain pada sedih, apalagi Empok nih yang udah tua aja sedih banget, Neng.
Neng juga sedih sama Neng.
Orang tua.
Dodge, pasti lebay banget deh.
Semua pada nangis.
Kamu kenapa pakai nangis segala sih?
Aduh, aduh, aduh.
Itu namanya sungguh dia.
Sebenarnya aku nggak tahu mereka lagi ngapain.
Daripada aku diledekin lupa.
Aduh, aduh, aduh.
Aduh, aduh.
Ya kan? Ya kan? Ya kan?
Yuk, sekarang kita nangis aja.
Oyong banyak salah ke bapak sama ke ibu.
Pakde juga paham.
Tapi jangan kenceng-kenceng.
Kamu itu jangan jadi anak nakal. Hah? Pasti.
Kepikiran.
Adik kamu. Pakde paham, Pakde.
Ya, Haikal ya. Pakde juga sayang sama kamu, Haikal. Eh, tapi Pakde, denyutnya masih ada.
Ya Allah, ya udah mendingan sekarang kamu cuci muka biar muka kamu segar ya.
Sudah, kalau begitu muhasabah malam ini kita tutup ya. Alhamdulillah, semoga kalian bisa.
Merenungi apa yang dikatakan oleh Ustadz. Sekarang kalian boleh kembali ke aula dan istirahat ya.
Ini kenapa pada nangis, Ustaz? Apa jangan-jangan acaranya udah selesai? Pak Ustadz nggak dengar, nggak ngeliat. Apa jangan-jangan aku udah meninggal?
poset ada dengar nggak ngelihat apa jangan jangan udah meninggal
Gak denger.
Lihat. Apa jangan-jangan
Berarti aku jadi hantu.
Haikal ngigo, bukan hantu bukan. Tenang semua, tenang.
Tenang, tenang. Aduh, Kal, lihat tuh gara-gara kamu jadi rusuh, tau nggak? Apa saya ngomong?
Ngomong kamu cuekin. Tadi nih Ustadz Musa.
Dengan penuh semangat.
Dengan penuh jiwa emosional.